Ramadan bukan berarti vaksinasi berhenti. Vaksinasi COVID-19 tetap berjalan demi tercapainya.
Target herd immunity. Jangan khawatir, dokter spesialis penyakit dalam menjelaskan vaksin.
COVID-19 aman untuk dilakukan meskipun penerima vaksin sedang menjalankan ibadah puasa. Vaksin.
Juga dapat dilakukan baik pada pagi, siang, ataupun sore hari. Menerima vaksin ketika sedang berpuasa.
Tidak akan menyebabkan efek samping buruk yang mampu mempengaruhi kondisi tubuh seseorang. Meski
Begitu, tetap ada beberapa persiapan yang harus dilakukan agar tetap sehat saat vaksinasi dan
Berpuasa. Beberapa memang efek samping vaksinasi, walaupun tidak sedang berpuasa pun, memang ada yang
Merasakan lapar, pusing gitu. Jadi tidak ada perbedaan secara khusus pada saat dilakukan.
Vaksinasi jika kita sedang berpuasa. Tidak ada perbedaan secara khusus.
Namun tetap ada beberapa persiapan-persiapan supaya kita lebih merasa fit dan sehat. Jadi
Pada saat dilakukan vaksinasi tidak ada kerancuan apakah ini efek samping dari vaksinasi atau memang kita
Tidak memang tadi lemas karena berpuasa. Jadi karena kita berpuasa, tetap istirahat yang cukup ya, dan
Tidak melewatkan waktu makan sahur. Hal serupa juga ditegaskan oleh juru bicara vaksinasi nasional,
Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi. Pihak
Menyatakan para calon penerima vaksin COVID-19 tidak perlu khawatir karena vaksin aman. Kemenkes
Juga tengah mempersiapkan alternatif melakukan vaksinasi pada malam hari selepas berbuka puasa.
Bila mana hal tersebut dinilai dibutuhkan. Pertama, vaksin ini sangat aman ya. Bahkan kita
Mempermudah di kriteria screening untuk penerima vaksin karena diminta oleh MUI.
Kita tetap memiliki alternatif ya untuk melakukan vaksinasi pada malam hari saat tentunya selepas.
Buka puasa ya, untuk melihat mungkin kondisi kesehatan yang tidak memungkinkan diberikan.
Vaksinasi pada siang hari. Tapi pada prinsipnya, karena satu, vaksin ini tidak mempengaruhi
Kesehatan seseorang pada saat seseorang itu berpuasa. Dan yang kedua adalah vaksin ini tidak
Membatalkan seseorang walaupun dia dalam kondisi berpuasa. Dan ini sudah ada fatwa MUI-nya. Apabila Anda merupakan
Salah satu yang akan melakukan vaksinasi di bulan suci, utamakan istirahat yang cukup. Penuhi pula
Kebutuhan cairan serta konsumsi makanan sehat dan bergizi baik ketika sahur ataupun berbuka. Hal
Tersebut mampu meminimalisir kekhawatiran dan kemungkinan terjadinya efek samping pasca vaksinasi.
Yang biasa terjadi baik ketika puasa ataupun tidak, seperti lemas, pegal, pusing, ataupun demam.
Clarissa Aradia, Jakarta.